Ya, banyak cara untuk memeriahkan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-74.
Salah satunya adalah dengan menawarkan paket kecantikan dengan tema Spa Merah Putih.
Paket spesial ini tak hanya unik, tapi juga bermanfaat bagi tubuh karena dapat mencerahkan kulit dan juga mengeluarkan racun.
Ada yang spesial bagi kaum hawa atau perempuan di perayaan kemerdekaan ini.
Menyemarakan momentum kemerdekaan, sebuah salon kecantikan di Surabaya menawarkan spa bertema merah putih.
Warna merah dihasilkan scrub sari buah stroberi dan warna putih berasal dari susu.
Proses terapinya sederhana.
Pertama, tubuh direlaksasi dengan memijat beberapa bagian terlebih dahulu.
Setelah itu, adonan sari buah stroberi dan sari susu dioleskan dengan membentuk warna merah putih di atas punggung.
Untuk menambah kesegaran, beri potongan buah stroberi segar di bagian tangan dan juga kaki.
Tunggu hingga 10 menit, baru bilas dengan air hangat bercampur ekstrak stroberi.
Spa ini cukup favorit karena memiliki beberapa manfaat bagi tubuh.
Seperti sari susu untuk pencerahan kulit dan ekstrak stroberi yang mengandung AHA, vitamin C, dan vitamin A dapat mengeluarkan racun atau toksin di dalam tubuh.
Jadi terbuat dari ekstra stroberi yang putih, dari ekstra susu, dan dia tuh manfaatnya untuk pencerahan, untuk mengangkat toksin.

Untuk ke arah pencerahan ke whitening, Mbak.
Dengan beragam manfaat ini, paket spa merah putih cukup mengundang penasaran pelanggan untuk mencobanya.
Enak sih kalau dari stroberinya juga bikin relax, dari susunya juga aromanya enak banget, seger gitu kalau udah di badan.
Cukup membayar sekitar Rp300.000, Anda bisa menikmati manfaat dalam relaksasi ini.
Bagaimana? Anda penasaran? Silahkan datang mencoba.
Francisca Wijaya, Surabaya.